Oke baik, ini memang tadi kita membahas mengenai masalah mental yang ternyata mungkin belum banyak dari kita yang sudah peduli gitu ya.
Dan masalah kesehatan jiwa ini menjadi salah satu dampak yang tersembunyi di masa pandemi ini.
Kecemasan dan ketidakpastian kapan pandemi ini akan berakhir berpotensi menimbulkan stres hingga gangguan kejiwaan.
Dan ini berdasarkan data yang diberikan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia kepada tim Litbang CNN Indonesia.
Inilah tiga wilayah dengan angka ODGJ terbanyak.
Kita lihat posisi pertama ini ditempati oleh Jawa Timur.
Jawa Timur juga masih menjadi salah satu wilayah yang angka COVID-nya cukup tinggi dan ini menyumbang angka orang dengan gangguan.
ODGJ terbanyak selama masa pandemi, setidaknya ada 53.000 orang dengan gangguan jiwa di Provinsi Jawa Timur selama masa pandemi.
Kemudian di bawah Jawa Timur, posisi kedua masih dari Pulau Jawa, ini ditempati oleh Jawa Barat.
Jawa Barat ini menjadi posisi terbanyak kedua yang menyumbang angka dengan
Atau orang dengan gangguan jiwa, yaitu mencapai 48 ribu orang.
Kemudian di posisi ketiga ini ada di wilayah timur Indonesia, tepatnya di Sulawesi, yaitu di Sulawesi Selatan.
Di mana setidaknya terdata ada 44 ribu orang dengan gangguan jiwa selama pandemi ini.
Namun memang data yang dihimpun ini berasal dari puskesmas-puskesmas, namun bisa saja berbeda karena tidak semua daerah melaporkan secara rutin.
Dan apalagi stigma buruk.
Yang menempel pada orang dengan gangguan jiwa ini membuat masyarakat biasanya enggan atau malu melaporkan ke instansi kesehatan.
Padahal menjaga kesehatan rohani sama penting dengan menjaga kesehatan jasmani kita.
Dan bahkan ini Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menaruh perhatian yang besar kepada masalah gangguan jiwa selama pandemi ini.
Kita akan lihat di informasi berikutnya.
Nah, ini adalah pemicu gangguan jiwa selama pandemi apa aja sih?
Yang pertama ini terkait dengan isolasi sosial, terkait pembatasan sosial atau PSBB atau lockdown yang menjadi salah satu penyebab utama stres selama masa pandemi.
Jadi jaga jarak sosial membuat seseorang ini merasa kesepian dan juga gampang stres ya karena merasa terisolasi.
Nah, ini kali ini karena cukup terbatas, jadi lebih besar lagi potensi kita untuk merasa stres.
Kemudian yang kedua ini adalah ini dia.
Ketakutan atau kalau kita bilang parno gitu ya, tertular COVID-19.
Nah, ini memang virus corona ini mampu membuat stres bahkan juga gangguan jiwa selama masa pandemi.
Tingginya tingkat penularan di Indonesia membuat rasa was-was yang berbeda-beda bagi setiap individual.
Ketidakpahaman atas sifat penyakit dan juga metode paparan COVID-19 menciptakan rasa cemas dan berpotensi menyebabkan gangguan kejiwaan.
Kemudian yang berikutnya.
Nah, ini juga cukup banyak membuat kita stres, membuat kita banyak pikiran adalah masalah.
Ini adalah krisis ekonomi yang menyertai krisis kesehatan selama masa pandemi ini juga menjadi penyebab tingginya angka gangguan jiwa.
Masalah finansial yang bisa berwujud turunnya hingga hilangnya pendapatan atau PHK.
Kemudian ada juga mungkin sebagian yang mendapatkan pengurangan gaji di kantornya.
Ini bisa memicu stres dan juga masalah kejiwaan kita.
Lalu apa sih yang bisa kita lakukan supaya kita ini dapat terhindar dari permasalahan gangguan kejiwaan?
Dan juga stres selama.
Pandemi ini? Nah, kita lihat di slide berikutnya. Nah, ini adalah cara mengatasi stres selama masa pandemi. Yang
Yang pertama, ini soal komunikasi.
Dari panduan WHO, menjalin komunikasi secara virtual saja mampu menjadi vaksin ampuh untuk mencegah gangguan kejiwaan.
Jadi karena memang kita harus jaga jarak, nggak bisa nongkrong, nggak bisa ngobrol gitu ya.
Jadi komunikasi secara visual masih tetap bisa kita lakukan.
Dan kita bisa berkomunikasi misalnya lewat video call, kemudian pesan singkat.
Dan bahkan sekarang bisa bermain bersama lewat konsol maupun handphone Anda.
Jadi misalnya mabar atau main bareng-bareng secara online itu juga bisa jadi salah satu cara kita mengatasi stres selama masa pandemi.
Berikutnya ini adalah, ini juga pastinya sangat penting ya.
Harus menjaga pola hidup sehat ketika di rumah.
Jadi walaupun kita nggak bisa ke mana-mana di rumah, tetap jaga pola hidup sehat.
Dan pola hidup ini bisa dijaga lewat tidur yang cukup misalnya.
Kemudian makan makanan yang bergizi.
Dan olahraga secukupnya, nggak.
Jauh-jauh, nggak perlu ke GBK.
Di rumah saja bisa.
Dan semua itu bisa dilakukan meski Anda berada di rumah.
Jadi tetap makan sehat.
Kemudian juga pola tidur juga yang biasanya mungkin akhir-akhir ini suka susah tidur.
Mungkin bisa diperbaiki pola tidurnya ya.
Kemudian, nah ini juga asah kemampuan diri.
Juga cukup penting kita bisa mengasah kemampuan diri yang mungkin sudah lama Anda tinggalkan.
Atau misalnya bakat-bakat terpendam Anda siapa tahu bisa keluar gitu ya selama masa pandemi ini.
Seperti misalnya memasak.
Nah, kalau memasak ini juga.
Tidak sedikit juga yang akhirnya tadinya memasak dari YouTube.
Coba-coba akhirnya bisa berjualan sekarang.
Kemudian misalnya mungkin menyulam.
Membuat kerajinan ataupun kreasi apa pun.
Yang siapa tahu bisa bernilai ekonomi.
Namun sekaligus dapat mengisi hari-hari Anda.
Intinya adalah mencari kesibukan yang positif.
Jadi nggak banyak bengong, ada kegiatan.
Jadi jauh dari stres seperti itu ya.
Namun yang terpenting juga.
Sadari ketika pada waktunya Anda ini membutuhkan bantuan.
Akibat merasa stres ataupun terganggu.
Kesehatan kejiwaan Anda.
Kita ke slide berikutnya.
Nah, ini dia.
Jadi memang kalau misalnya sudah merasa terganggu.
Kalau misalnya dulu mungkin ada beberapa orang juga.
Yang selain misalnya malu gitu ya.
Atau menghindari stigma negatif.
Akhirnya jadi tidak mau berobat.
Nah, sekarang sudah ada solusinya.
Untuk mendapatkan layanan psikolog secara gratis.
Menggunakan kartu BPJS.
Jadi misalnya kalau alasannya biaya.
Sudah ada solusinya.
Daripada misalnya mungkin dipendam sendiri.
Dan tidak ada solusi.
Atau ini bisa juga melalui berbagai komunitas.
Seperti misalnya ada beberapa.
Jadi intinya untuk menghindari stres ini.
Tadi jangan dipendam sendiri.
Kemudian juga cari solusinya.
Dan apabila butuh bantuan orang lain,
Karena itu adalah solusi terbaik.
Agar nantinya kita semua tidak stres.
Dan bisa melewati pandemi ini.